Teman ibu ngajakin kamu sama ibu makan malam sama-sama.
Temen deket ibu.
Kamu gak keberatan kan, Put?
Ya nggak keberatan lah, Bu.
Ibu berhak kok mendapatkan perhatian dari orang yang sayang dan bisa jaga ibu dengan baik.
Makasih ya, Put ya.
Kamu bisa ngertiin ibu.
Bakal serius banget nih, Ji, kayaknya.
Kalau gue cuma bisa berharap.
Setelah Pangeran sama Rizky bertarung, sesudahnya ya udah.
Gak memperburuk hubungan mereka berdua.
Gue juga mikir kayak gitu.
Malah sekarang jadi tambah rumit.
Gue juga pikirin kayak gitu tuh, Ji.
Gue kira setelah Pangeran sama si Rizky ngeband bareng sama kita.
Bakal jadi harmonis.
Eh, taunya enggak.
Rizky kenapa sampai latihan keras gitu ya?
Emangnya dia mau ikut kejuaraan kampus?
Kamu latihannya serius banget.
Emangnya kamu mau ada pertandingan ya?
Aku cuma latihan biasa aja.
Mama udah gak pernah ketemu lagi sama Tante Nawang.
Emangnya kenapa kamu nanya begitu?
Kirain aku mama masih suka ketemu sama Tante Nawang.
Meskipun Tante Nawang sama Putri udah gak tinggal di sini lagi.
Dulu kan Mama juga pernah ngajak Putri makan bareng.
Akhir-akhir ini mama memang sibuk sama kerjaan mama.
Mama sih pengen nanti kalau ada waktu luang.
Mau ngajak Tante Nawang dan Putri untuk makan siang lagi.
Nanti kalau mama ketemu sama Tante Nawang.
Tolong jangan bilang soal kuliah aku sama Putri.

Beasiswa Putri kan masih dicabut.
Jadi untuk sementara waktu.
Putri masih belum bisa kuliah, Ma.
Ya ampun, Mama gak nyangka urusannya sejauh itu ya.
Mama prihatin banget sama Putri.
ini semua tuh gara gara
Re.
Mama angkat telepon dulu ya.
Kamu jangan lupa makan ya.
Gue harus lanjut latihan sebelum ke kampus.
Gue gak mau kalau sampai kalah Thai boxing sama pangeran.
Put, kamu gak ada mata kuliah pagi?
Shift kerja gue di resto kan masih siang.
Terpaksa deh gue bohong lagi sama ibu.
Jadwal kuliahku dipindah ke siang, Bu.
Jadi aku belum berangkat.
Ibu sendiri nggak ke kantor?
Ibu itu hari ini mau ngurusin berkas untuk pindah ke Surabaya.
Put, kita ke Surabayanya naik kereta ya.
Gimana menurut kamu?
Boleh kok, Bu. Naik apa aja aku mau.
Ya udah sarapan Gi.
Apa ini waktu yang tepat ya untuk ngomong soal ajakan Pak Remon ke Putri?
Bu, Ibu nggak makan?
Kamu duluan aja, nanti ibu nyusul.
Ibu mau ngomong sesuatu ke kamu, sayang.
Boleh, soal apa, Bu?
Teman ibu ngajakin kamu sama ibu makan malam sama-sama.
Temen deket ibu.
Kamu gak keberatan kan, Put?
Ya nggak keberatan lah, Bu.
Ibu berhak kok mendapatkan perhatian dari orang yang sayang dan bisa jaga ibu dengan baik.
Makasih ya, Put ya.
Kamu bisa ngertiin ibu.
Tapi kan kita mau pindah nih, Bu, ke Surabaya.
Nanti hubungan ibu sama temen deket ibu itu gimana dong?
Kalau masalah itu, ibu tuh udah cerita sama dia.
Yang ada dia nahan ibu untuk tetap tinggal di Jakarta.
Ibu ditawarin kerja di kantornya.
Karena ibu gak mau ngerepotin dia.
Lagian ya Put ya, kalau ibu kerja di kantornya.
Yang ada kita bakalan jadi bahan omongan orang lagi.
Aku gak nyangka, ternyata hubungan ibu udah sedekat itu ya.
Kayaknya dia orang baik ya, Bu.
Sampai ibu bisa nyaman cerita ke dia soal semuanya.
Dia tuh orangnya baik banget.
Makanya ibu tuh ngerasa nyaman gitu kalau ngobrol juga sharing ke dia.
Jadi gak sabar langsung ketemu sama orangnya.
Kamu yakin kan udah siap?
Karena kalau kamu udah siap, ibu langsung kabarin ke dia.
Pasti siap lah. Ibu siap nggak?
Ya udah Ibu kabarin ya.
Saya nggak salah denger nih.
Pokoknya ibu tenang aja.
Semua saya yang atur, semuanya beres.
Ibu tinggal bawa diri.
Ibu tinggal bawa anak ibu yang cantik.
Tik.
Nanti saya datang sama keluarga saya.
Terima kasih, Bu.
Makan malam apa?
Kayaknya ada yang Daddy mau.
Ceritain ya ke aku.
Kok seneng banget sih habis terima telepon? Dad? Ya? Aku
Kok belum kelihatan sih?
Harusnya kan jam segini dia udah ada di kampus.
Gue bilang berhenti, berhenti tak.
Apa-apaan sih, Cit?
Kalau lo gak mau berhenti, gue bakal buka paksa mobil ini.
Kalau lu gak berubah.
Sikap Parno itu bakal jadi toxic di hubungan kita.
Apa gue keterlaluan ya sama Ata?
Gue seneng banget liat lo di kampus.
Gue juga seneng banget liat lo di sini.
Cit, gue Nede Putri ya.
Gue mau masuk bentar.
Bentar ya, Put.
Yaudah, Put.
Kalau gitu kita kantin aja yuk.
Gue males kalau harus kena masalah lagi kalau masuk ke kampus.
Udah di luar aja.
Lagian gue juga gak lama kok.
Yaudah kalau gitu kita cari tempat buat duduk ya.